Wali Kota Bandung berjanji mengkaji ulang kebijakan buka tutup 5 ruas jalan di Bandung.
Hal ini menanggapi protes puluhan pedagang pasar baru yang menggelar acara makan bersama atau botram di Jalan Otista, Kota Bandung, Sabtu kemarin.
Para pedagang memprotes kebijakan pemerintah Kota Bandung yang memberlakukan kembali buka tutup 5 ruas jalan.
Mereka turun ke jalan dan menggelar botram atau makan bersama di tengah jalan Otto Iskandar Dinata, Bandung, Sabtu lalu.
Mulai Jumat pekan lalu, pemerintah Kota Bandung telah memberlakukan kembali kebijakan buka tutup jalan di 5 ruas jalan.
Ada tiga pola waktu yang diberlakukan, pukul 9 pagi hingga 11 siang, pukul 2 hingga 4 petang, dan pukul 9 malam hingga 6 pagi.
Wali Kota Bandung berjanji mengkaji ulang kebijakan tersebut bersama Forkopimda. Nak, lanjut nak.
Saya sudah bicara kepada gugus tugas, itu sudah evaluasi.
Sekarang sedang dievaluasi oleh gugus tugas tentang buka tutup jalan itu saya kira ya, seperti apa nanti.
Saya kan juga harus ngobrol dengan pihak-pihak Forkopimda ya, karena kita bersama-sama saya kira ya, menghadirkan sebuah kebijakan seperti itu.